Kamu tahu, karena sikap kamu yang nggak peduli pada Kamila akhir-akhir ini, Taufan jadi ambil
Kesempatan dan memberikan perhatian pada istri kamu. Sampai
Sampai dia jatuh cinta sama istri kamu pun, kamu nggak tahu. Eyang, Eyang. Biar Mila, biar dia menyadari.
Waspada. Ya Allah, gimana aku menjelaskannya pada Kamila sekarang? Taufan, Kamila kenapa? Kok datang?
Datang nangis seperti itu? Kalian bertengkar lagi ya? Saya juga nggak tahu, Bu. Saya nggak ada.
Masalah apa-apa dengan Kamila. Terus Kamila kenapa seperti itu? Tadi Kamila bilang, katanya dia habis ketemu sama dokter kandungannya. Dan dia bilang kalau hipertensinya naik.
Masa karena tensi naik dia jadi seperti itu, Tovan? Saya juga nggak yakin dengan jawaban Kamila, Bu. Apa ini ada hubungannya sama Fadil? Sepertinya begitu. Ya.
Udah kalau gitu kamu coba telepon Fadil, kamu tanyakan sama Fadil. Oh, iya. Kenapa, Van? HP saya lowbat, Bu. Kamu pakai telepon rumah saya aja. Oke, kamu pakai tuh. Oh, iya. HP Kamila mati. HP Taufan juga mati. Kalau gini caranya gimana?
Aku mengabari mereka? Rumah Papa Haris. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dil. Ini gua. Taufan. Van, lu di rumah
Papa Haris? Iya, maaf, HP gue lowbat, Dio. Iya udah kalau gitu sekarang gue minta lo cepetan ke sini. Sepertinya nggak bisa, Dio. Gue lagi nungguin Kamila. Dia sekarang lagi bicara.
Sama Eyang Tini. Gue gak mau tahu, Van. Pokoknya sekarang gue minta lo cepetan ke sini. Memangnya ada apa sih, Dil? Ini soal Kamila, Van. Kamila? Ada apa dengan Kamila? Loh, memangnya Kamila nggak cerita apa-apa sama lo? Enggak, dia nggak cerita apa-apa.
Sama gua. Tapi waktu gua ketemu sama dia, dia udah nangis. Dan sekarang dia juga masih nangis sama yang Tini. Itu dia masalahnya, Van. Kamila kembali salah paham lagi, Van. Salah paham? Salah paham gimana? Kamila udah tahu soal gue yang mencium keningnya waktu dia
Di sini. Dan Kamila kembali salah paham, Van. Dia pikir gue sebagai kakak iparnya cinta sama dia, Van. Dan dia marah banget sama gue.
Sekarang. Apa? Kamila tahu dari mana? Tadi Mama datang ke rumah sakit dan Mama bilang kalau Mama melihat semuanya.
Semuanya, Van. Lu kok bisa sih, Dil? Makanya sekarang gue minta lo datang ke sini, Van. Kita selesaikan semua masalah ini sampai tuntas.
Yaudah, yaudah, gue ke sana sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Van? Bulan.
Saya harus ke rumah sakit sekarang. Iya, Fadil.
Ngomong apa sama kamu? Ceritanya panjang. Nanti aja saya cerita.
Ya udah kalau gitu saya berangkat sekarang. Fadil, kamu nggak boleh pergi. Kamu tuh mau ke mana? Lihat dong, istri kamu ini lagi tertekan. Seharusnya kamu berada dekat

Sampai dia jatuh cinta sama istri kamu pun, kamu.
Tahu. Eyang, Eyang. Biar Mila, biar dia menyadari, biar dia waspada. Tapi Tovan nggak apa-apa kan, Ma? Tadi sih Tovan baik-baik aja, Pak.
Setelah Mama diusir dari ruang rawatnya, sekarang Mama nggak tahu lagi, Pak.
Mama, kenapa sih Mama melakukan itu, Ma? Kan Papa sudah bilang dari awal-awal, jangan dijodohkan.
Selalu gegabah dalam bertindak, Ma. Mama selalu terburu-buru dalam menghadapi masalah.
Masalah. Untuk alasan apa, Ma? Supaya cepat selesai. Biar kembali.
Mama bisa lihat sendiri kan, akibat tindakan.
Mama. Masalahnya.
Bukan selesai, malah semakin panjang, Ma, masalahnya, Ma. Tapi Mama mau melakukan ini karena ini yang terbaik untuk Tovan, Pa. Untuk anak kita sendiri. Iya, Ma, iya, Papa tahu, Papa tahu.
Tapi, Ma, bisakah Mama pikirkan dulu matang-matang sebelum Mama bertindak? Mama, kadang-kadang kebaikan kita itu belum tentu baik buat orang lain. Keinginan kita belum tentu sama dengan keinginan orang lain, Ma. Tujuan, selera, keinginan masing-masing orang itu berbeda.
Beda. Jangan Mama samaratakan semua seperti ini, Ma. Lagi pula Papa sudah bilang sama Mama. Fadil itu baru sadar dari koma, Ma. Dia baru aja sembuh. Seharusnya Mama agak bersabar sedikit. Jangan
Maksa dia. Coba, Ma. Kalau cuma masalah seperti ini, dia sampai kolaps lagi, Ma.
Mau, Ma. Enggak kan, Ma? Maafin Mama, Pa. Mama nggak tahu harus gimana lagi. Mama takut, Pa. Mama takut.
Karena cintanya Taufan.
Kalau sampai Fadil tahu, mereka pasti akan bertengkar, Pak. Dan Mama nggak mau anak kita terpecah belah. Mama nggak mau, Pak. Bu Ambar, Pak Tama. Saya baru saja
oh seperti penjahat yang mendorong diri
Tadi belum masuk ke dalam. Ini baru sampai untuk menjenguk atau? Seharusnya sekarang telepon udah sampai.
Papa. Selamat sore, Fadil. Sore, Pak. Gimana kabar kamu sekarang? Fadil, ada apa? Kamu ada masalah? Bukannya Papa mau ikut campur.
Bilang mereka tidak diizinkan.
let ci hampir khusus sekali aja untuk ke tempat ini
Fadil? Ada apa sebenarnya? Dokter, dokter sudah memeriksa anak saya, dokter. Terus gimana dokter kondisinya Tovan sekarang? Alhamdulillah, Ibu, kondisinya baik-baik saja.
Ya udah kalau gitu kami boleh melihat Tovan ya dokter ya.
Sepertinya ibu dan bapak belum bisa masuk ke dalam.
Apa Tovan masih marah sama saya, dokter?
Atau anak saya memang tidak mengizinkan saya masuk, dok?
Taufan masih ingin sendiri, Ibu.
Ya sudah lama.
Kalau memang itu permintaannya Tovan, kita turuti saja.
Yang penting dia nyaman.
Taufan pasti marah sama Mama, Pa. Pasti dia
Masih marah sama Mama.

Terlepas dari Taufan masih marah sama Mama atau tidak.
Mungkin Taufan cuma sedang memerlukan ruang dan waktu untuk dirinya sendiri dulu.
Ibu Ambar, Ibu Ambar nggak usah cemas ya.
Saya rasa lebih baik Bapak dan Ibu langsung pulang saja sekarang.
Ibu-ibu nggak usah khawatir ya.
Biarkan saya saja nanti akan menggantikan tugas Bapak dan Ibu untuk menemani Taufan di dalam.
Maaf kalau ini merepotkan.
Tidak apa-apa, Bapak.
Karena ini juga merupakan bagian dari tugas saya.
Terima kasih.
Ma, kita pulang ya sekarang.
saya akan harap misin pribadi saya
atuh atau urlnya berapa